Petugas pemadam kebakaran dan penyelamatan dari Suku Dinas Jakarta Timur.
Mengamankan 8 anak ular kobra dari halaman rumah warga.
Di Jalan Inspeksi PPD, Cakung Barat, Cakung, Jakarta Timur, Rabu sore.
Dengan menggunakan alat khusus yaitu pencapit ular atau grab stick.
Satu persatu anak ular kobra dimasukkan ke dalam sebuah wadah.
Kedelapan anak ular tersebut langsung dibawa ke kantor sektor Cakung Barat.
Untuk selanjutnya dibawa ke tempat penampungan ular atau kebun binatang.
Pada musim penghujan ini, banyak laporan masyarakat seputar penemuan ular kobra.
Maupun jenis ular lainnya yang bersarang di permukiman warga Jakarta.
Di samping rumahnya Nyai Ojit itu memang ada lahan yang untuk penumpukan barang-barang bekas.
Jadi kita berhasil menyelamatkan kurang lebih 8 ekor anak jenis kobra.
Sementara itu, bagi masyarakat yang menemukan adanya hewan liar dan berbahaya,
Diminta untuk segera melaporkan kepada pihak pemadam kebakaran terdekat.
Masyarakat juga diminta jangan mengambil tindakan sendiri karena bisa membahayakan.